Pemerintah Indonesia terkejut atas eksekusi hukuman mati terhadap tenaga kerja Indonesia Muhammad Zaini Misrin di Arab Saudi.
Zaini divonis hukuman mati atas tuduhan membunuh majikannya.
Zaini Misrin dinilai terbukti bersalah membunuh majikannya pada tahun 2004 lalu.
Usai dijatuhi vonis hukuman mati pada 2008, TKI asal Bangkalan Madura itu menjalani hukuman hingga akhirnya dieksekusi mati pada Minggu 18 Maret 2018.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo sempat menyurati Kerajaan Arab Saudi untuk meninjau kembali kasus pidana Zaini sebanyak dua kali.
Kementerian Luar Negeri RI juga telah berupaya mengajukan permohonan peninjauan kembali pada 2017 dan awal 2018.
Namun upaya pemerintah belum membuahkan hasil.
Menjelang eksekusi, pemerintah mengaku tidak mendapatkan pemberitahuan dari otoritas Kerajaan Arab Saudi.
Untuk menyampaikan protes, pemerintah telah memanggil Duta Besar Arab Saudi Osama bin Muhammad Abdullah Senin siang oleh Dirjen.
Asia Pasifik dan Afrika Kementerian Luar Negeri Desra Percaya.
Hari ini pemerintah Indonesia sudah menyampaikan protes resmi dan meminta penjelasan atas kejadian ini dengan memanggil Dubes Arab Saudi di Jakarta.
Satu, menyampaikan keprihatinan dan protes terhadap eksekusi yang dilakukan tanpa notifikasi.
Dan dengan mengesampingkan fakta bahwa proses PK baru berjalan.
Dan kedua juga sekaligus menyerahkan surat nota resmi yang menyampaikan protes tersebut.
Dan segera besok dubes kita di Riyadh akan segera menyampaikan nota yang sama kepada Kementerian Luar Negeri Arab Saudi.
Seperti diketahui sebelumnya, seorang pekerja Indonesia asal Bangkalan, Madura.
Dihukum mati oleh pemerintah Arab Saudi.
Pekerja bernama Zaini Misrin itu dieksekusi pada Minggu 8 Maret pukul 11.30 waktu setempat.
Direktur Eksekutif Migrant Care Wahyu Susilo menilai hal tersebut sebagai bentuk pelanggaran terhadap hak asasi manusia.
Zaini divonis mati oleh pengadilan pada 2008. Ia dinyatakan bersalah membunuh majikannya yang tewas pada tahun 2004.
Wahyu mengatakan berdasarkan keterangan dari Kementerian Luar Negeri RI,
Otoritas Arab Saudi sama sekali tidak memberitahu perihal.
Eksekusi ini atau menyampaikan mandatory consular notification kepada perwakilan RI.
Selain itu, pada proses persidangan hingga dijatuhi
Vonis hukuman mati, Zaini Misrin tidak mendapatkan penerjemah yang netral dan imparsial.
Hak dasarnya, saya kira apa yang dialami Muhammad Zaini ini dipaksa mengaku melakukan pembunuhan.
Padahal dia tidak melakukan, mengaku tidak melakukan pembunuhan dan dieksekusi mati.
Sejak pada saat awal tanpa pemberitahuan dan pada saat dieksekusi pun tidak ada pemberitahuan.